Fatir, kamu kembar tiga nggak? Iya, kalau kamu kembar tiga kan enak ngebaginya buat kita bertiga.
Iya, biar kita semua kebagian. Ada nggak ya? Sorry Mbak, saya nggak punya kembaran. Tapi kalau anak kucing
Belakang ada tuh, kembar 7 mau. Jadi pacarnya cuma satu dong. Wah, bagi tiga dong. Cekap aku dan hanyutkan. Udah deh, itu aja. Apa?
Bakalan dapet bonus nih.
Saya tahu saya salah waktu itu.
Sekarang saya minta maaf kepada kalian bertiga. Oke. Oke, nggak apa-apa deh. Lalu biarlah berlalu.
Ya. Saya tahu kalian ini bukan perempuan gampangan, iya kan? Ya enggak lah. Ya iyalah, masa iya ya dong. Iya. Pak.
Tolong deh, Pak. Tolong deh, saya nggak suka sama cowok yang suka ngelabak kayak gini.
Udah dikasih hati kok malah megang-megang sih. Kurang ajar. Au.
Mulai sekarang, kalian saya pecat.
Dan saya tidak mau melihat wajah kalian di sini lagi.
Masa kita dipecat sih, Bos?
Kalau.
kalau dipencet siapa ya
kalau dipencet siapa ya
Makan.
Anak saya mau dikasih susu apa?
Yang beliin baju dan makeup siapa?
Tenang aja, kita masih dapet kok dari penjualan album kita. Enggak.
Bisa, karena saya akan menuntut album kalian. Sebab kalian telah menciplak lagu saya tanpa seizin saya sedikit pun.
Pencipta lagu yang karyanya kalian bajak.
Secara hukum, kita sulit untuk memenangkan kasus ini.
Loh, kok bisa? Anda kan pengacara kami.
Jadi seharusnya Anda membela kami dong.
Terus, terus, masa kita nggak punya pilihan lainnya sih?
Baru kali ini ngeliat pengacara.
Udah nyerah duluan.
Kalau sekedar membela, itu soal gampang.
Tapi kalau untuk menang.
Saya cuma punya dua opsi pilihan buat mbak-mbak.
Yang pertama, kalian harus menyerahkan rumah ini beserta isinya kepada Bobby.
Sebagai ganti rugi untuk bayar royalti.
Atas hak ciptaannya.
Mbak-mbak harus siap untuk masuk penjara selama 10 tahun. Ya.
Karena pelanggaran hak cipta itu.
Tidak ringan hukumannya. Loh, loh, loh, loh.
Kalian semua gak usah panik.
Di penjara 10 tahun.
Gue sih setuju aja deh sama lo.
Karena kayaknya nggak ada pilihan lain ya.
Selain nyerahin rumah itu.
Tapi kan kita udah kerja keras.
Buat beli rumah ini.
Masa kita lepas begitu aja sih?
Ya habis nggak ada pilihan lain, emangnya mau masuk penjara 10 tahun?
Jualin barang-barang ini sih?
Kita harus cari solusinya.
Udah ah, jangan takut.
Tenang aja, kita pasti bisa kok.
Jadi kalian pilih opsi yang mana?
Kalau cuma itu pilihannya.
Kayaknya kami nggak bisa mengelak lagi.
Kami lebih memilih.
Jalan damai dan rela kehilangan rumah ini.
Kalau memang itu yang jadi pilihan kalian.
Kalian harus angkat kaki dari rumah ini.
Kita mesti pergi, sayang.
Kita udah nggak boleh tinggal di rumah ini lagi.
Manusia memang kadang-kadang mesti di atas.
Kadang-kadang mesti di bawah.
Mesti sabar ya.
Nggak tahu deh.
ini dia kita
Kolong jembatan kali.
Aku kolong jembatan, emang aku gembel apa?
Waktu kemarin saya temuin mereka bertiga.
Dan waktu saya bilang mereka harus angkat kaki dari rumah itu.
Mereka langsung shock.
Seperti sayur asem tanpa asem.
Mereka bertiga memang tidak memandang saya.
Apa mereka nggak tahu siapa saya sebenarnya?
Mereka itu wanita-wanita bodoh yang tidak tahu kalau mereka kita tipu, Bos.
Oh, Eke tahu pejabat.
Penggemar janda-janda bekarat.
Duduk aja kali dulu ya.
Nih. Ya udah. Tuh ada itu tuh. Tuh ada bangku. Ah. Aduh, taruh di sini aja kali ya. Depan situ aja nggak apa-apa. Ah, capek banget nih. Kita mau jalan ke mana lagi nih dari tadi?
Jalan-jalan kayak gak ada tujuan gini.
Mau ke mana nih?
Gue juga gak tahu mau ke mana.
Gimana kalau kita ke tempat temen aku aja?
Aku baru kenalan sama dia, orangnya baik banget loh.
Pasti mau.
Soalnya dia juga pernah nolongin aku.
Emangnya dia mau nempatin gue di situ sama si Dewi juga?
Pasti maulah dia.
Orangnya baik kok.
Dia pasti gak keberatan deh kalau kita tiga.
Tapi kalau dia nggak mau juga nggak apa-apa.
Gue juga punya sahabat kok.
Kita bisa tinggal di sana juga.
Sebenarnya gue punya gebetan juga sih yang baik.
Kalau memang temen lo dan temen lo nggak ngizinin gue tinggal di tempat mereka ya.
Pasti gebetan gue ngasih gue izin tinggal sama dia.

Lo berdua yakin?
Ini rumah Fatir yang lo kenal.
Iyalah, gue yakin banget.
Orang gue pernah belajar ngaji di situ.
Gue juga pernah ke sini.
Jangan-jangan Fatir yang sama lagi.
Wah, tunggu dulu.
Kita harus ngebuktiin dulu, siapa tahu aja Fatir itu kembar tiga.
Kayak Mas Bram dulu.
Juga ya.
Enak aja, ini Fatir sahabat gue.
Fatir, kamu kembar tiga nggak?
Iya, kalau kamu kembar tiga kan enak ngebaginya buat kita bertiga.
Iya, biar kita semua kebagian.
Ada nggak ya?
Sorry Mbak, saya nggak punya kembaran.
Tapi kalau anak kucing belakang ada tuh, kembar 7 mau.
Jadi pacarnya cuma satu dong.
Wah, bagi tiga dong.